Dan kami berikan gambaran, jadi di wilayah timur Amerika Serikat.
Anak muda menjadi kunci keberhasilan masa depan Indonesia.
Sekarang saatnya yang muda bercerita kepada dunia tentang keragaman yang kita punya.
Saya Putri Ayuning Tias untuk CNN Indonesia.